Yang kami hormati pimpinan Komisi 3 dan para anggota Komisi 3 yang terhormat.
Kami akan menyampaikan surat-surat yang disampaikan oleh PPATK kepada kami.
Yang telah menjadi bahan pembicaraan publik dan penanganan yang dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Juga banyak sekali konsep atau ide-ide yang barangkali juga perlu untuk diluruskan.
Seperti yang tadi disampaikan oleh pimpinan Komisi 3 mengenai transaksi mencurigakan yang menyangkut pekerjaan Kementerian Keuangan.
Tupoksinya kami atau yang disebut menyangkut pegawai Kementerian Keuangan.
Secara awal, tadi telah ditegaskan oleh Pak
O, slide kami, tidak ada perbedaan.
Data antara Menko Polhukam dengan Menteri Keuangan terkait transaksi agregat sebesar 349 triliun.
Transaksi agregat 349 ini artinya ada transaksi yang bersifat debit, kredit, keluar, masuk yang mungkin kalau di dalam proses.
Surat yang dikirim PPATK ke Kementerian Keuangan.
186 telah selesai ditindaklanjuti.
Dan mengakibatkan hukuman disiplin bagi 193 pegawai.
Ini periode 2009 hingga 2000.
Karena ada juga berita yang menunjukkan seolah-olah tahun ini saja 100.
Sementara 9 surat ditindaklanjuti ke aparat penegak hukum.